Inilah video yang direkam oleh salah satu siswa di dalam kelas.
Saat seorang guru perempuan menampar siswa laki-laki sebanyak dua kali.
Melihat temannya mendapat perlakuan kekerasan,
Rekannya sesama siswa mencoba untuk melerai.
Setelah berdebat dengan guru,
Siswa tersebut kemudian melepas jas alma mater sekolah.
Jas kemudian diambil oleh guru dan digunakan untuk mengelap meja.
Dinas Pendidikan Kabupaten Boyolali pada Selasa mengutus Kepala Bidang SMP.
Untuk melakukan klarifikasi.
Apa pun alasannya, bagaimanapun kronologinya.
Itu nggak boleh ada kekerasan fisik.
Sementara Polsek.
Sawit Boyolali akan memanggil guru dan siswa untuk melakukan mediasi.
Kekerasan bermula saat minuman yang dibawa oleh siswa tumpah di meja dan lantai kelas.
Saat membersihkan tumpahan air,
Sang siswa justru memainkan sapu hingga percikan air mengenai sekitarnya.
Masih dari ruang sekolah.
Kali ini sebuah video memperlihatkan polisi membangunkan maling.
Yang tertidur di ruang guru.
Dan langsung memborgol.
Maling yang beraksi di SD Negeri 1 Taman Rejo, Blora, Jawa Tengah ini.
Pertama kali dipergoki oleh penjaga sekolah pada Rabu pagi.
Maling diketahui pihak sekolah masuk melalui atap ruang guru dengan memanjat pagar.
Hasil curiannya hanya uang sejumlah Rp84.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.